Puluhan anak-anak dan remaja ini menghabiskan waktu liburan sekolah dengan bermain tempat perosotan di tengah sawah.
Ya, perosotan ini berada di kaki Gunung Penanggungan, Desa Sampang Agung, Kecamatan Kutorejo, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Sesuai dengan namanya, perosotan ini terletak di tengah hamparan sawah sepanjang 1 km.
Para remaja dan anak-anak segera bersiap dari atas saluran dengan bertelanjang dada dan tanpa alat apa pun.
Di ujung kali terdapat gorong-gorong yang berlubang besar.
Gorong-gorong ini menjadi titik awal bagi anak-anak dan para remaja untuk berseluncur bebas.
Dari ujung sini mereka bisa mengantre lalu menunggu giliran untuk berseluncur.
Tanpa peralatan seluncur, para bocah ini lihai untuk menunjukkan aksinya.
Dari tengkurap, berdiri, hingga duduk.
Mereka bak sedang seluncur di ombak yang besar.
Seru dan sangat mengasyikkan.
Tak jarang, mereka pun kadang terjatuh di tengah.
Namun kembali berdiri.
Gelak tawanya.
Tak hanya dari Mojokerto, mereka yang datang juga dari luar daerah seperti Sidoarjo dan Surabaya. Sidoarjo Nayu. Dari Sidoarjo ke sini. Ya. Itu tahu dari
Mana kok ada di sini pada tempat seluncuran? Medsos, TikTok gitu, Mas. Oh, rame di TikTok ya? Iya. Terus rasanya gimana main di sini? Seru, Mas, memacu adrenalin di sini. Nah, lain halnya nih yang di Kabupaten Enrekang, Sulawesi Selatan.
Anak-anak di Desa Latimojong, Kecamatan Buntu Batu,
Mengisi liburan sekolah mereka dengan bermain motor bambu.
Atau dalam bahasa lokal dinamakan motor patung.
Ya, motor patung terbuat dari bambu sebagai rangka dengan 4 buah ban dari kayu.
Bentuknya menyerupai go-kart.
Dan dirakit sendiri oleh anak-anak desa setempat.
Karena motor patung tidak memiliki mesin penggerak untuk memainkannya.
anak anak harus berada di jalur kota ini dan berada di jalan jalan kebanyakan desa setempat
Rakitan agar bisa meluncur ke bawah.
Namun, kamu harus tetap hati-hati ya saat bermain.
Perlu keahlian khusus karena jika salah perhitungan bisa keluar jalur.
Nah, bagaimana? Seru kan?
Kalau kamu mau mencoba yang mana nih?
Tim Liputan CNN Indonesia.